Pendekar macam apa kalian?
Kalau kau tidak bisa diam, akan kubungkam mulut.
Jagat Dewa Batara.
Aku sungguh tidak menyangka.
Arya Dipangga sangat bejat.
Padahal selama ini dia adalah kebanggaan Kurawan.
Kamu masih mau menerima Ratih?
Ratih tidak bersalah, Kakang.
Kakang lah yang bejat.
Aku tidak mau berdebat.
Aku tidak akan pernah membiarkanmu mendapatkan cintamu.
Aku tidak akan pernah biarkanmu mendapatkan Nari.
Aku harus menemui Ratih lebih dulu.
Siapa yang sudah berani meruda paksamu, Ratih?
Katakan, siapa pelakunya, Ratih?
Ilmumu tak sebanding dengan kami.
Kamu lagi gadis Anda.
Rupanya kamu ingin cari masalah dengan kita.
Kalian yang mencari masalah denganku.
Kalian mengganggu makan siangku dengan teriakan kalian yang berisik.
Jangan ikut campur urusan kami.
Apa kalian tidak malu melawan seorang penduduk keroyokan?
Pendekar macam apa kalian?
Kalau kau tidak bisa diam, akan kubungkam mulutmu.
Jagat Dewa Batara, Putra Empu Anggareksa.
Aku sungguh tidak menyangka.
Arya Dipangga sangat bejat.
Padahal selama ini dia adalah kebanggaan Kurawan.
Tolong jangan ceritakan hal ini kepada siapa pun.
Aku tidak mau.
Kakang Kamandanu bertengkar dengan saudaranya sendiri.
Kakang Kamandanu pasti tidak akan terima.
Jika tahu Kakang Dwi Pangga yang melakukan semua ini padaku, Nyi.
Aku mohon, jangan beritahukan hal ini kepadanya.
Semoga nasib baik selalu menaungimu, Ratih.
Semoga apa yang terjadi pada saat itu cukup sampai di situ.
Dan tidak akan tumbuh menjadi nyawa.
Semoga kau tidak Anggarpini.
Apakah itu semua bisa terjadi, Nyi?
Itu sangat mungkin, Ratih.
Semoga semuanya baik-baik saja.
Nyi, bagaimana keadaan Ratih?
Ratih tidak apa-apa.
Ia hanya sedikit kurang sehat.
Mungkin Ratih banyak pikiran.
Dia hanya perlu istirahat.
Sudah lama kita tidak bertemu.
Iya, kebetulan aku sudah lama tidak kekurawan.
Semoga Doro Empu Hanggareksa selalu diberi kesehatan.
Baiklah, kalau begitu saya mohon pamit.
Terima kasih atas bantuanmu.
Apakah Nyi Warih tahu masalah perkosaan ini?
Sudah menceritakan semuanya.
Dan Nyi Wari berjanji dia tidak akan memberitahukan kepada siapa pun.
Angger Kamandanu sudah tahu masalah yang sebenarnya.

Ini pasti akan bicara yang tidak-tidak.

Tapi
Bibi sudah menjelaskan apa yang terjadi sebenarnya kepada Anggir Kamandanu.
Lalu, apa tanggapan Kakang Kamandanu, Bi?
Anggir Kamandanu pada dasarnya bisa menerima keadaanmu.
Hanya dia butuh waktu untuk menenangkan diri.
Anggir Kamandanu juga berjanji untuk menemuimu.
Tunggu saja, ya.
Benarkah, Bi?
Dia tidak akan menyalahkanmu.
Justru dia sangat iba kepadamu.
Mungkin Kakang Kamandanu akan iba padaku.
Tapi aku tidak ingin dikasihani.
Kalaupun Kakang Kamandanu menerimaku.
Aku ingin itu berasal dari rasa cinta yang murni.
Bukan karena kasihan.
Kurang ajar. Kali ini kau akan
Mati di tangan kami.
aku ingin menerima keadaanmu
aku ingin menerima keadaanmu
aku ingin menerima keadaanmu
aku ingin menerima keadaanmu
Aku
Aku
aku ingin menerima keadaanmu
aku ingin menerima keadaanmu
Aku
Aku
Aku
aku ingin menerima keadaanmu
Aku

Terima kasih Nisanak sudah menolong saya.
Kalau boleh tahu, siapakah Nisanak ini?
Sebut saja Pendekar Angin Lengan Seribu.
Pendekar lengan angin seribu.
Aku harus membawa guru ke daerah Tuban.
Semoga hari ini Kakang Kamandanu benar-benar menemuiku.